Dari Amerika ada Stevie Wonder, dari Eropa ada Andrea Bocelli, dari Asia ada Putri Ariani.
Itulah cita-cita lain Putri Ariani selain lolos audisi America's Got Talent 2023.
Sejak Rabu pagi, nama Putri menjadi sensasi internasional setelah mendapat Golden Buzzer dari Simon Cowell, salah satu juri America's Got Talent.
Ini adalah Golden Buzzer pertama yang diraih peserta dari Indonesia.
Videonya masih trending dan menjadi nomor satu di YouTube hingga Kamis.
Siswi kelas 2 Sekolah Menengah Musik Yogyakarta ini membawakan lagu karyanya sendiri berjudul Loneliness yang merupakan satu dari puluhan lagu yang telah ia ciptakan.
Perasaannya nggak bisa didefinisiin pakai kata-kata. Sampai sekarang juga masih ngerasa kalau masih ya masih.
Seperti mimpi gitu. Tapi yang jelas Putri sangat bersyukur, sangat bahagia, dan yang pasti bangga.
Dan juga nggak nyangka apresiasi dari masyarakat Indonesia dan dunia itu luar biasa banget.
Ditemui Kamis siang di kediamannya di kawasan Imogiri, Bantul, Putri dan ayahnya Ismawan Kurnianto berbagi cerita lucu saat berkomunikasi dengan Simon Cowell yang meminta Putri menyanyikan lagu kedua.
Sebenarnya saya kayak sepertinya sih salah sih, tapi saya nggak tahu salah dengar apa nggak kata Putri.
Jadi Itu salah satu cerita lucunya. Father.
Dan tanpa sengaja gue memperkenalkan bahwa saya papanya Putri.
Jadi yang grogi papanya, bukan anaknya. Di Bangkinang dulu, Mas.
Ismawan mengatakan, Putri lahir prematur ketika usia kandungan 6 bulan 18 hari dan sempat disebut dokter akan menghadapi kondisi terburuk.
Tetapi bersama istrinya Reni Alfianti, ia yakin Tuhan punya rencana besar yang harus mereka perjuangkan.
Dengan segala perbedaannya, putri sulungnya ini adalah berkah.
Jadikan dia dirinya sendiri.
Kalau saya selalu percaya bahwa anak-anak kita tuh pasti punya kelebihan.
Kita hanya perlu untuk menemukannya.
Caranya, berikan pendidikan yang terbaik sejak sedini mungkin.
Segala yang terbaik itu pasti akan menghasilkan yang paling baik.
Bagi Putri, pencapaiannya saat ini baru sebuah permulaan.
Berharap terus mendapat dukungan dan menitipkan sebuah pesan.
So, harusnya nggak ada lagi yang namanya diskriminasi karena berdasarkan stereotype itu tadi.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.